Mengawali karir di bidang modeling pada usia 13 tahun, mengantarkan Bunga Jelita Ibrani atau
Akrab disapa Bunga, menyandang Mahkota Putri Indonesia 2017. Sebagai wanita nomor satu di
Ajang tersebut, Bunga kini tengah mempersiapkan diri menjadi perwakilan Indonesia di perhelatan.
Miss Universe. Sebentar lagi kan Miss Universe akan dihelat begitu. Nah, sampai bulan Oktober ini.
Jadi memang persiapannya dari awal crowning moment Putri Indonesia itu, Yayasan Putri Indonesia dan
Mustika Ratu memang sudah mempersiapkan apa-apa aja yang akan dibawa ke ajang internasional nanti.
Gitu. Dan kebetulan Miss Universe akan dihelat November bulan depan. Betul. Jadi waktunya Kurang dari Ya?
Satu bulan sih. Bunga mengaku diri.
Tidak terlalu mahir berbahasa Inggris. Beruntung, ajang Miss Universe menyiapkan penerjemah.
Untuk mendampingi para kontestan. Meski begitu, Bunga berniat untuk terus mengasah kemampuan bahasa.
Inggrisnya. Selain persiapan bahasa, Bunga mengaku sering memantau media sosial guna mencari tahu.
Saingannya di Miss Universe nanti. Mungkin kamu bisa diceritain proses research kamu dan kira-kira dia.
Nih saingan terberat gue. Tapi kan memang.
Zaman sekarang nih era udah canggih banget, sosial media tuh membantu banget. Jadi memang stalking.
Dikit lah finalis misalkan tahu nih. Indonesia aja stalking. Jadi misalkan tahu nih hari ini finalnya Miss Negara.
Pantengin. Di ajang Miss Universe nanti, Bunga akan membawakan baju-baju dari perancang busana tanah air. Di antaranya, evening gown dari Yogi.
Pratama dan National Costume dari Rinaldi Ayunardi. Meski kini telah resmi menjadi perwakilan Indonesia.
Di kontes Ratu Sejagat, awalnya Bunga sempat tidak percaya diri mengikuti ajang kecantikan. Kalau.
Mengikuti perjalanan saya mengikuti Putri Indonesia itu awalnya banyak sekali pro kontra yang masuk.
Gitu, karena memang kan dulu awal saya modeling, saya tidak melanjutkan ke bangku kuliah gitu. Nah, itu sempat jadi kontroversi. Jadi kalau untuk adik-adik
Yang mau ikut, mungkin banyak sekali mungkin yang terhalang entah biaya atau mungkin ada yang bilang.
Kak, nih salah satu pengalaman juga, Kak, saya mau ikut tapi kulit saya hitam. Karena banyak yang bilang
Katanya hitam itu nggak cantik, tapi saya membuktikan, cuy. Betul sekali. Saya juga hitam maksudnya. Iya. Bisa, kira-kira bisa ikut Bisa dong, karena kan apalagi.
Wanita Indonesia kan beragam, nggak cuma wanita berkulit putih gitu kan. Jadi saya juga membuktikan.
Di sini wanita yang berkulit hitam pun bisa juga menjadi sosok yang menginspirasi gitu dan juga.
Tadi dari segi pendidikan mungkin memang pendidikan akademis itu penting sekali, tetapi kalau menurut
Saya pendidikan kita nggak hanya dapat di bangku sekolah. Perhelatan Miss Universe sendiri akan
Digelar pada November mendatang di Amerika Serikat. Bunga berharap dirinya dapat membawa prestasi baru.
Yang lebih membanggakan bagi Indonesia. Nadia Laras, Jakarta.